Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Putrajaya, Malaysia.
Mumtazah, selamat siang. Hingga saat ini
Bagaimana antusiasme warga Malaysia untuk mengikuti pemilu di sana?
Selamat siang, Elvira.
Kalau menurut hasil informasi yang saya dapatkan dari SPR ataupun KPU Malaysia.
Memang hingga saat ini antusiasme masyarakat ataupun warga Malaysia masih cukup tinggi.
Bahkan tadi sejak pukul 8 pagi hingga siang hari tadi.
Masyarakat terus menerus berdatangan ke sejumlah lokasi tempat pemungutan suara.
Seperti diketahui Elvira bahwa tempat pemungutan suara di Malaysia ini tidak seperti di Indonesia.
Karena biasanya di satu lokasi akan dibuka beberapa saluran.
Ataupun tempat pemungutan suara untuk masyarakat yang tinggal di kawasan tersebut.
Misalnya di Seremban ada beberapa lokasi yang kemudian dipergunakan oleh masyarakat.
Untuk memberikan hak suara mereka.
Kalau tadi saya lihat memang antriannya cukup.
Panjang, Elvira, namun menjelang siang karena cuaca yang sangat panas sekali.
Memang saya lihat agak berkurang.
Namun kemudian diharapkan menjelang sore hari nanti.
Masyarakat akan kembali berdatangan ke TPS untuk memberikan hak suara mereka.
Dan kalau kita lihat dari antusiasme mereka.
Dilihat dari kepadatan arus lalu lintas di sekitar tol menuju ke arah utara.
Ataupun selatan Malaysia, timur dan juga barat.
Memang sangat tinggi sekali Elvira, terutamanya pada hari Selasa kemarin.
Memang diperkirakan mayoritas warga yang tinggal di ibu kota.
Seperti di Kuala Lumpur ataupun di
Putrajaya. Mereka kembali ke kampung halaman mereka.
Untuk kemudian menggunakan hak suara mereka di kampung mereka masing-masing, Elvira.
Warga Malaysia mengharapkan pemilu bisa berjalan damai lancar.
Ada masalah upah juga yang disoroti.
Tapi pantauan Anda apa sebenarnya isu yang paling mengemuka dalam pemilu Malaysia kali ini?
Seperti kita ketahui ada dua isu utama, Elvira.
Yang pertama terkait dengan isu skandal 1MDB.
Korupsi yang kemudian di.
Diduga terporos dengan adanya dugaan keterlibatan petahana Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Di mana memang ada dugaan oleh sejumlah lembaga investigasi internasional.
Yang menduga bahwa Najib Tun Razak ini kemudian menggelapkan dana 1MDB.
Yang merupakan sebuah lembaga investasi di Malaysia milik pemerintah.
Di mana Najib diduga.